Kepemilikan mayoritas saham PT Freeport Indonesia dinilai positif oleh pemerintah.
Meski demikian, beberapa kalangan tetap meminta pemerintah waspada.
Dan membuktikan hasil baik dari kesepakatan.
Kepastian produksi PT Freeport Indonesia telah jelas hingga 2000.
Kesepakatan divestasi saham ke pemerintah disebut angin segar bagi ekonomi Indonesia.
Dan mendongkrak kredibilitas bangsa.
Pertama kali divestasi Freeport itu dimiliki Indonesia 51%.
Tadi sudah resmi, itu menunjukkan bagaimana negara ini betul-betul kredibel.
Untuk mengelola aset yang ada dalam negeri.
Jadi kita tidak pernah ragu kepada apa pun kalau kita yakin bahwa itu benar.
Dan saya yakin ini akan memberikan nilai tambah yang tambah bagus buat Republik Indonesia.
Menko Bidang Kemaritiman Luhut Panjaitan juga menyebut.
Kesepakatan ini menjadi hal positif bagi Indonesia.
Terlebih masyarakat Papua.
Namun mantan staf khusus Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Said Didu mengatakan,
Transaksi antara Inalum dan Freeport Indonesia tidak perlu ditanggapi berlebihan.
Dan pemerintah diminta mengamankan kepemilikan saham anak usaha Freeport McMoRan ini.
Dari semua penumpang gelap.
Bisnis ini bisnis sangat besar.
Maka saya sih berharap jangan lagi ada benalu-benalu.
Atau pihak-pihak yang mau.
Menumpang hidup di Freeport.
Nah, saya berharap semua toko itu harus dibersihkan.
Agar investasi yang kita tanamkan.
Utang yang cukup besar.
Ini oleh Inalum tidak rugi.
Freeport itu tidak selalu untung.
Nah, kalau ini saya berharap betul bahwa Freeport itu harus diisolasi dari kepentingan politik.
Sementara itu, kepemilikan mayoritas saham Freeport Indonesia.
Dinilai harus bisa merefleksikan kepentingan pemerintah.
Jangan sampai pemerintah menanggung kerugian yang cukup besar.
Atas kewajiban Freeport terdahulu.
Meski kesepakatan baru terjalin,
Juga meminta pemerintah untuk membuktikan hasilnya.
Yang mereka harus cepat mengumpulkan maksimal adalah kalau.
Dari kemarin, Freeport selalu menyampaikan bahwa.
Harga sahamnya tinggi itu karena Freeport selama ini misalnya operasionalnya baik, berarti keuntungannya tinggi.

Bahwa Indonesia mendapat keuntungan minimal dari investasi itu.
Karena 5,7 triliun lebih dengan skema pinjaman itu.
Bunganya sangat besar. CEO.
Sebelumnya menyampaikan kesepakatan ini akan menguntungkan warga lokal Papua.
Dan juga pemerintah.
Selain itu, perusahaan tambang emas asal negeri Paman Sam ini juga berkomitmen.
Memberi kepastian bagi para investornya.